Seorang pria bersenjata tajam beraksi di sebuah minimarket di Jalan Jenderal Ahmad Yani, Rangkas Bitung, Kabupaten Lebak, Banten.
Pelaku langsung mengancam salah satu karyawati minimarket yang berada di belakang meja kasir dan memaksanya menunjukkan lokasi brankas penyimpanan uang.
Pelaku berhasil membawa kabur uang puluhan juta rupiah.
Dan sebelum kabur, ia juga menyekap dua karyawati minimarket di dalam ruangan.
Peristiwa ini terjadi pada Sabtu pagi dan terekam kamera pengawas minimarket. Pertamanya dia kayaknya mantau dulu, kita lihat dari CCTV, terus pas udah sepi kali ya, jam 8 kurang dia masuk, langsung ada kasir tuh Bu Mila, kalau aku masih di belakang. Kaget tiba-tiba langsung ngeluarin golok. Hah? Sempat menodongkan itu nggak?
Perampokan ini sudah dilaporkan ke pihak kepolisian Resort Lebak.
Dari barang bukti rekaman CCTV ini, petugas kepolisian masih memburu identitas pelaku. Tim Liputan CNN Indonesia.